Pemerintah terus melakukan pelacakan terhadap seluruh penghuni yang ada di Wisma Atlet.
Mulai tanggal 8 Desember hingga sekarang, pasca ditemukannya varian Omikron di sana.
Diduga hal ini sudah terjadi sekitar 5 hari yang lalu.
Dan berikut ini wawancara rekan kami Ferdi Ilyas dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin beberapa saat yang lalu.
Hari ini kita sudah mendengar begitu ya.
Pernyataan dari Pak Menteri soal varian COVID-19 Omicron ini.
Lalu kemudian sudah terkonfirmasi beberapa kasus di Indonesia.
Kita ingin mengetahui lebih banyak tentang ini dan lebih detail lagi, Pak Menteri.
Karena publik ini masih terus bertanya.
Dari jumpa pers yang Pak Menteri lakukan ini.
Belum diketahui dari mana kemudian seorang petugas kebersihan ini tertular virus corona.
Jenis Omikron ini, Pak Menteri.
Sedangkan kalau dari riwayat orang tersebut ini tidak memiliki perjalanan ke luar negeri.
Ini mungkin bisa dijelaskan lagi secara rinci seperti apa, Pak?
Jadi memang sekarang kita sedang melacak dia tertularnya dari siapa.
Semua orang yang ada di Wisma Atlet mulai tanggal 8 November sampai sekarang sudah kita trace back.
Kita lihat siapa yang kira-kira berhubungan dengan orang ini yang sekarang kita sedang lacak.
Ini mirip yang terjadi di Hong Kong juga.
Di mana petugas karantinanya tertular oleh si travelernya.
Nah, nanti begitu kita sudah temukan kira-kira siapa, mungkin kita akan disclose.
Dugaan saya adalah hal ini sudah terjadi sekitar 5 sampai 6 hari yang lalu.
Karena masa inkubasinya ini cepat sekali, 3 hari ya.
Jadi harusnya bisa pendek waktunya, tidak sepanjang yang Delta.
Sehingga kita bisa lihat siapa kira-kira yang menular yang bersangkutan.
Untuk informasi, yang bersangkutan ini tanpa gejala.
Dan dia kenanya tanggal 8.
Dites lagi beberapa hari sesudahnya sudah negatif.
Jadi yang bersangkutan ini sudah negatif kembali.
Dan yang bersangkutan tanggal 8 dites.
Tanggal 10 dikirim sampelnya ke kami.
Untuk lakukan genome sequencing.
Tanggal 15 malam kami terinformasi.
Kita lakukan checking sedikit.
Pagi ini konsultasi dengan GISAID.
Kita umumkan ke publik tadi pagi.
Oke, ada kemungkinan juga nggak sih Pak?
Ada pasien yang di sana yang juga sudah terkonfirmasi positif COVID-19 dengan varian Omicron ini?
Hari ini, pagi ini kita ambil lagi semua sampel PCR-nya.
Kalau yang positif nanti akan dikirim seluruhnya,
Kemudian kita akan ulangi lagi setiap 3 hari.
Oke, ini yang dua ini ya Pak Menteri ya?
Bukan, ini tindakan ini dibikin khusus untuk yang sudah terkonfirmasi Omicron.
Karena yang dua itu kan baru probable Omicron.
Belum terkonfirmasi positif Omikron.
Yang dua ini kita deteksi dengan PCR test yang ada reagen SGTF-nya.
Sebagai marker dari Omikron.
Tapi masih probable ya, belum pasti.
Begitu kita dapat dua orang ini, satu dari Inggris, satu dari Amerika, WNI.
Dan mungkin akan keluar di akhir minggu hasilnya.
Oke, selain di karantina ini ada penanganan khusus nggak sih Pak Menteri untuk satu orang yang terpapar Omikron ini?
Yang terpapar Omikron ini sekarang orangnya sudah sembuh ya.
Sudah virusnya sudah tidak aktif lagi, sudah tidak menularkan lagi.
Dan memang kebetulan dia tinggal di asrama Wisma Atlet.
Oke, artinya memang masih terus dipantau di sana ya Pak Menteri ya.
Oke, untuk apa namanya tracingnya ini juga belum ada hasil lain selain yang dua orang, selain satu orang yang dinyatakan sembuh ini, Pak Menteri.
Untuk testing PCR-nya, karena pagi ini kita lakukan untuk seluruh karyawan dan seluruh traveler yang ada di Wisma Atlet.
Saya rasa nanti malam harusnya sudah keluar PCR-nya ya.
Dan nanti kita bisa lihat indikasinya karena kita gunakan yang SGTF, berapa banyak yang positif dari SGTF-nya.
Oke, untuk yang probable dari Amerika dan Inggris ini situasinya bagaimana? Kondisinya bagaimana, Pak Menteri? Apakah sudah dipastikan?
Satu kondisinya OTG, jadi sama tanpa gejala, yang satu ada batuk-batuk sedikit.
Signifikansinya apa sih Pak untuk gejala Omikron ini yang terlihat atau yang teramati dari kasus yang ada di kita ini?
Secara klinis, kalau saya baca jurnal-jurnal yang ada mirip. Nah, kita pernah bicara khusus dengan ahlinya dari Afrika Selatan, karena beberapa kali kita lakukan video conference dengan mereka.
Menurut mereka yang agak menonjol pegel-pegel katanya secara klinis. Jadi selain batuk, penciuman hilang gitu ya, agak demam juga ada pegel, linu gitu.
Oke, yang terpapar ini apakah juga sudah menjalani vaksinasi lengkap, Pak, atau bagaimana?
Yang Omikron, yang sudah terkena Omikron sudah 2 kali vaksinasi Sinovac.
Oke, sudah dua kali vaksin ya Pak ya. Artinya.
Kemudian ada kemungkinan juga gejalanya cukup ringan begitu ya Pak.
Karena walaupun kemudian belum bisa diketahui bagaimana hasil yang lebih pasti begitu dari gejala gejala Omikron ini.
Untuk yang 3 WNA asal Tiongkok yang di Manado ini kan masuk dalam kasus probable juga ya Pak. Saat ini hasilnya bagaimana Pak Menteri?
Sama, jadi kalau yang dua WNI yang masuk dari Inggris dan Amerika kan terdeteksi PCR SG.
WTF-nya tanggal 14. Sedangkan yang 3 WNI dari Tiongkok yang masuk di Manado itu tanggal 15 kemarin.
Mereka ini semuanya OTG, jadi tanpa gejala, sampelnya sudah dikirim ke kita, hari ini tiba, nanti kita akan proses selama 3 hari.
Saya mungkin tekankan sekali lagi karena ini penting juga buat kita pahami bersama. Ya. Vaksinasi itu melindungi, terbukti melindungi yang terkena nih, yang terkena Omikron ini kan cepat sekali sembuhnya. Cepat sekali sembuhnya.
Jadi pada kesempatan ini saya kalau boleh titip pesan, teman-teman ayo percepat vaksinasi, terutama kepada lansia kita.
Karena vaksinasi tetap secara saintifik, walaupun masih bisa tertular, dia melindungi kita untuk masuk rumah sakit dan melindungi kita dari sakit yang parah. Jadi tolong cepat divaksinasi.
Oke, imbauannya memang tidak pernah berhenti ya Pak Menteri ya untuk segera vaksin begitu ya, apalagi dengan varian Omikron ini sudah mulai masuk.

Pengetatan perjalanan ke luar negeri, Pak? Karena beberapa kasus ini harus menjalani tes PCR dulu, begitu agak ketat begini. Ini seperti apa?
Kita ketahui bersama bahwa secara epidemiologis posisi Indonesia menjadi salah satu negara yang terbaik. Kita lihat di Eropa sekarang semua kasusnya naik, Omikron, di Amerika juga naik.
Jadi himbauan saya, tolong teman-teman tahan keinginannya untuk liburan ke luar negeri. Kenapa? Karena ini bukan hanya melindungi teman-teman sendiri ya, tapi juga melindungi keluarga kita, tetangga kita, dan seluruh rakyat Indonesia.
Karena teman-teman keluar dari daerah aman, masuk ke daerah berbahaya. Kalau kembali, kemungkinan bisa membawa. Dan itu bisa membahayakan teman-teman kita, keluarga kita, tetangga kita yang ada di dalam negeri.
Jadi tolong lebih baik liburan di dalam negeri saja. Ya, kita akan mempersulit otomatis perjalanan ke luar negeri, bukannya karena apa-apa. Bukannya kita nggak mau memberikan kesenangan bagi beberapa ratus, beberapa ribu orang yang mampu pengen liburan, bukan.
Tapi kita mau melindungi rakyat 270 juta rakyat kita yang secara epidemiologis kondisinya sudah relatif lebih aman dibandingkan negara lain.
Oke, walaupun kemudian juga kita posisinya ini.

Sejumlah negara seperti Malaysia dan Singapura ini juga kasus Omikron sudah ditemukan begitu. Ini masih validkah kemudian imbauan untuk tidak bepergian ini kita taati bersama atau bagaimana sebenarnya imbauan yang paling pas begitu Pak Menteri supaya tertib?
singapura sama malaysia kasusnya masih sedikit
Singapura sama Malaysia kasusnya masih sedikit.
Tapi Eropa dan Amerika kasusnya sudah sangat tinggi. Teman-teman pasti juga sudah baca, di Inggris sudah 70 ribu lebih per hari.
Dengan penduduk mungkin saya nggak tahu, 60-70 juta. Indonesia 270 juta, yang bikin kita kalang kabut 50.
di sana tujuh puluh ribu per hari
jadi saya rasa kita harus waspada kita harus tidak boleh lengah dan tidak boleh jumawa merasa diri kita sudah yang paling hebat
Jadi saya rasa kita harus waspada, ya, kita harus tidak boleh lengah dan tidak boleh jumawa merasa diri kita sudah yang paling hebat.
Karena kalau ini naik, masuk, kita lihat di Afrika Selatan, naiknya cepat sekali, eksponensial sekali.
Lebih baik kita waspada dan selalu berjaga-jaga.
Oke, eksponensial ini yang diketakutkan Pak Menteri berpijak dari situasi sebelumnya begitu ya.
Apakah kemudian kesiapan kita secara infrastruktur, sarana, dan segala sesuatu yang berhubungan dengan amunisi kita untuk berperang dengan situasi seperti ini juga sudah
apakah kemudian kesiapan kita secara infrastruktur sarana dan segala sesuatu yang berhubungan dengan amunisi kita sudah dianggap
apakah kemudian kesiapan kita secara infrastruktur sarana dan segala sesuatu yang berhubungan dengan amunisi kita sudah dianggap

Kalau kita sudah berperangnya sudah sakit, itu udah kepepet strateginya.
Gimana supaya kita bisa menang berperang, strateginya tiga aja.
Nomor satu, prokesnya dijaga, terutama pakai masker.
Nomor dua, testing tracingnya dipatuhi.
Kalau ada yang batuk, kontak erat segala macam dipatuhi, dijalankan, dites, kalau positif isolasi.
kalau ada yang batuk kontak erat segala macam dipatuhi dijalankan dites kalau positif isok
Tiga itu saya titip.
Kalau kita disiplin menjalankan prokes, tidak berkerumun, kalau berkerumun tetap selalu pakai masker.
Kemudian kita testing tracingnya juga disiplin gitu ya, kemudian vaksinasinya cepat.
Insya Allah harusnya kita tidak usah khawatir menghadapi varian Omikron ini.
Itu tiga strategi yang sudah terbukti.
Bisa melindungi dan membuat Indonesia kondisinya baik seperti sekarang. Oke.
Terakhir Pak Menteri tadi menyampaikan bahwa jangan panik.
Kita ingin sekali lagi mendapatkan ketegasan bagaimana kemudian membuat situasi ini.
Supaya tidak panik di tengah masyarakat, ada yang ingin disampaikan Pak Menteri?
Indonesia sudah baik selama ini, kita jaga seperti ini saja.
Tetap waspada, tidak jumawa.
Kita tetap disiplin, jalankan prokes, testing tracing, percepat vaksinasi.
Insya Allah negara kita relatif akan terproteksi.
Kita nanti yang pemerintah akan menjaga bordernya supaya sulitlah masuknya Omikron ini ke Indonesia.
Pasti akan masuk seperti sekarang, tapi kalau itu relatif sulit karena daya tahan tubuh rakyat kita yang sudah vaksinasi sudah banyak.
Mudah-mudahan mereka tidak akan menimbulkan gelombang berikutnya.
Oke, baik Pak Menteri.
Mudah-mudahan imbauan dan strategi yang tadi disampaikan ini sudah bisa dijalankan begitu ya.
Sama sama bekerja sama antara masyarakat dan juga pemerintah dan semua pihak terkait supaya kemudian bisa perang begitu ya dalam kondisi sehat seperti yang Anda sampaikan tadi.
Terima kasih Pak Menteri sudah bergabung dengan kita di sambungan Zoom sore ini.
Salam sehat Pak Menteri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.